sampai jumpa di video selanjutnya
Bukan karena aku nggak serius sama kamu, Mila.
Gua nggak akan pernah mencabut tuntutan gua sama Fadil.
Kecuali Kamila mau tanda tangan surat kuasa itu untuk gua.
Biasanya pagi-pagi Kamila udah datang untuk jenguk aku.
Tapi kok sekarang belum datang juga ya?
Mungkin sebentar lagi.
Kok belum datang juga ya?
Maaf mengganggu sebentar.
Saya mau tanya, sekarang jam berapa ya?
Jam 10.30.
Sudah jam 10.30.
Biasanya jam segini Kamila malah sudah selesai menjenguk aku.
Tapi kenapa dia belum datang juga ya?
Apa jangan-jangan Mama sama Papa sampaikan penolakan aku untuk menikah dan Kamila jadi marah sama aku?
Bisa saya pinjam teleponnya sebentar?
Kamilanya nggak ada di rumah, Kak.
Udah berangkat dari tadi pagi.
Udah berangkat dari tadi pagi.
Jam berapa, Ana?
Ke mana dan sama siapa?
Kalau berangkatnya sih sendiri ya kira-kira 2 jam yang lalu lah.
Katanya sih mau ketemu sama Kak Fadil kan?
2 jam yang lalu.
Emangnya Kamila belum sampai?
Ya udah, makasih Ana.
Kamila, kamu pergi ke mana?
Aku pikir kamu gak datang.
Memangnya kamu belanja apa sih, Mila?
Ini loh Kak Fadil.
Terus Kamila juga beli ini.
Ini dan ini.
Ini ada kemeja sama dasi.
Terus Kamila beli celana sama sepatu.
Dan ini semuanya untuk Kak Fadil.
Semuanya untuk aku, Mila.
Untuk apa, Mila?
Kamu kan tahu aku nggak bisa pakai itu semua di sini.
Ini semua sebagai suatu syarat.
Syarat pernikahan, Kak.
Kemarin Kamila melihat Tante Ambar udah menyiapkan banyak sekali sasaran untuk Kamila.
Sedangkan Kamila nggak beli apa-apa untuk Kak Fadil.
Makanya tadi pagi-pagi sekali Kamila ke pasar.
Untuk beli semua ini.
Mila nggak punya banyak uang.
Jadi Kamila cuma beli seadanya.
Kalau nanti kita udah menikah.
Yang pakai dasinya Kak Fadil Kamila.

Aku
kak mila juga verytheoffs
kak mila yang serius e
Aku
Aku
Kak Fadil mau kan?
Aku benar-benar ngerasa bersalah.
Karena aku udah menolak menjadi tahanan luar saat pernikahan nanti.
Tapi aku ngelakuin itu semua.
Bukan karena aku nggak serius sama kamu, Mila.
Aku serius, aku pasti akan menikahi kamu.
Tapi aku mau pernikahan kita menjadi momen yang sangat bahagia, Mila.
Dan aku nggak mau mencampur adukan momen bahagia itu dengan kesedihan.
Benar-benar menempuh hidup baru bersama Mila.
Dan gak akan ada lagi permasalahan lama yang menghantui hidup kita di masa depan.
Mila.
Aku harap kamu mengerti ya, Mila.
Kak Fadil nggak perlu bilang seperti ini.
Kamila mengerti kok dengan keputusan Kak Fadil.
Dan Kamila sama sekali nggak marah sama Kak Fadil.
Saya harap kamu bisa bekerja sama dengan baik nanti di persidangan.
Kamu ikuti dan dengarkan baik-baik petunjuk saya.
Kalau kamu tidak bisa menjawab, lebih baik kamu diam.
Makanya aku heran.
Itu karena obsesi kamu aja kan?
Cukup deh, Mil.
Aku udah bosen, aku udah capek dengan pembelaan dari kamu.
Sekarang terserah kamu.
Kamu mau percaya apa enggak?
Tapi aku gak akan berubah pikiran.
Aku akan tetap tawarkan butter ke kamu.
Kamu tanda tangan surat kuasa itu.
Fadil akan bebas.
Tapi kalau kamu nggak tanda tangan,
Sidang kedua akan dilaksanakan.
Sampel darah aku akan diambil.
Dan akan diuji bersama rambut Eka yang ada pada Hakim.
Dan kalau memang terbukti Fadil bersalah.
Dia akan dipenjara.
Nanti atau sekarang?
Tes.
Dna itu akan dilaksanakan.
Seharusnya dia takut sama ancaman gue itu.
Dan seharusnya dia mau tanda tangan surat kuasa itu.
Jadi gimana, Do?
Tadi yang saya sampaikan.
Kamu pasti nggak dengar.
Nah, kamu nggak perhatian berarti.
Daripada kita ngebahas tentang itu.
Mendingan tolong Bapak telepon ke lembaga tes DNA.
Apa Kamila udah tanda tangan surat kuasa terhadap jaringan janin Eka?
Bentar ya, Do ya, saya telepon dulu.
Saya Riko Taruna, Sarjana Hukum.
Beberapa hari yang lalu saya sudah mengirim surat resmi untuk mengadakan tes DNA ulang.
Saya mau bertanya apakah saudari Camilla Regina Putri sudah menandatangani surat kuasa.
Agar Eduardo Putra bisa melakukan tes DNA ulang dengan mengambil sampel dari janinnya.
Mereka lagi ngecek data di komputer.
Baik, terima kasih.
Ngeyel banget sih tuh Kamila.
Oke, kalau dia nggak mau tanda tangan, ya udah nggak apa-apa.
Tinggal nunggu masalah waktu doang kok.
Cepat atau lambat tes DNA itu akan dilaksanakan.
Kalau dia menunggu sampai sidang selesai, artinya dia mau Fadil di penjara. Masuk. Assalamualaikum.
Aku datang ke sini karena aku mau memberitahu kamu, aku sudah membuat keputusan, Do. Terus keputusan kamu apa?